Ketua Umum P3 Muhammad Mardiono memastikan akan mendengar seluruh aspirasi kader P3 termasuk nama Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan yang direkomendasikan menjadi calon presiden dari hasil musyawarah kerja cabang DPW P3 Provinsi DKI Jakarta pada hari Minggu lalu.
Dan untuk mengetahui kelanjutannya, kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Ausirion Dholu.
Selamat siang Rio. Rio, apakah ada informasi atau sudah ada pernyataan dari atau dukungan resmi dari pihak P3 terhadap desakan dari kadernya untuk mengusung Anies Baswedan pada pemilu mendatang?
Ya, selamat siang Fani. Memang benar sekali kemarin setelah pada Minggu malam begitu P3 se-DKI Jakarta DPC menggelar muskercap.
Ataupun musyawarah kerja cabang.
Yang kemudian menghasilkan satu rekomendasi.
Bagaimana dari DPC tersebut mengusulkan nama Gubernur DKI Jakarta untuk kemudian dicalonkan oleh P3 untuk mengikuti kontestasi Pilpres 2024 yang akan datang.
Dan memang ini sudah dijawab juga oleh PLT Ketua Umum Partai P3 Muhammad Mardiono yang menyatakan dengan tegas bahwa memang hingga pada saat ini P3 masih belum memutuskan nama calon presiden yang akan diusung.
Karena memang P3 masih tergabung di dalam KIB, begitu Koalisi Indonesia Bersatu, dan ini akan dibahas bersama.
Dengan ketiga partai, dengan Partai Amanat Nasional, Golkar dan juga P3 untuk kemudian mendiskusikan siapa nama calon presiden yang akan diusung oleh Koalisi Indonesia Bersatu.
Nah, kemudian ini memang rekomendasi yang dihasilkan oleh DPC DKI Jakarta tersebut ini juga menimbulkan satu pertanyaan penting.
Apakah kemudian ini ada suara yang berbeda di dalam internal Partai Persatuan Pembangunan?
Bagaimana kalau kita lihat dari sejumlah pernyataannya dari kemarin dari DPC DKI Jakarta merekomendasikan nama Gubernur Anies Baswedan.
Dan apakah kemudian dari pimpinan pusatnya juga kemudian memiliki suara yang sama terkait dengan usulan-usulan sejumlah nama tersebut.
Nah, untuk mendalaminya saya sudah bersama dengan Ketua DPP ataupun Ketua Dewan Pimpinan Pusat dari Partai Persatuan Pembangunan, Ahmad Baidowi.
Selamat siang, Mas Awi.
Selamat siang.
Mas Rio. Mas Awi, ini kalau kita lihat kemarin dinamika yang terjadi dalam Muskercab begitu ya.
Kemudian ada teriakan calon presiden yang diusulkan, yang disampaikan oleh kader akar rumput dari P.
Ini dari pimpinan pusat.
Ya, kami memposisikan aspirasi itu sama dengan aspirasi dari DPC-DPC yang lain yang ada di Indonesia.
Nah, teman-teman kemarin yang menggelar permusyawaratan berupa musyawarah kerja cabang dilakukan secara serentak.
5 kota dan 1 kabupaten di DKI Jakarta memutuskan bahwa mereka mengusulkan Bapak Anies Baswedan.
Sebagai sebuah usulan itu sah sah saja.
Karena nanti mereka juga harus mengusulkannya.
Melalui Rapimwil ataupun Mukerwil DKI Jakarta.
Yang kemudian baru diusulkan ke tingkat pusat melalui forum mekanisme pengambilan keputusan.
Tentu selain Jakarta juga banyak di kabupaten kota yang lainnya melakukan hal yang sama dengan aspirasi yang berbeda.
Seperti contoh misalkan ketika DIY, Daerah Istimewa Yogyakarta, bertemu dengan mengundang Bapak Sandiaga Uno.
Itu kan aspirasi, termasuk juga kader-kader P3 di Aceh dan Riau.
Begitupun dengan kader P3 yang ada di Jawa Tengah.
Mereka menyampaikan aspirasi yang berbeda.
Nama yang berbeda.
Jadi bukan sesuatu yang mutlak keputusan itu karena kita masih tunggu pengambilan keputusan.
Tetapi sebagai sebuah salah satu saluran informasi, Mukercab itu ya sah-sah saja disampaikan oleh para kader.
Oke Mas Awi, ini kalau kita lihat bagaimana, kalau saya tidak salah bahwa P3 kan juga punya mekanisme yang sama.
Tadi Mas Awi juga sampaikan bahwa aspirasi itu untuk mengusung bottom up begitu ya.
Nah, kalau dilihat dari pimpinan pusat begitu, selain DPC dari DKI Jakarta, apakah memang sudah ada semacam kesimpulan ataupun rekapitulasi nama-nama siapa saja yang kemudian memunculkan nama paling banyak untuk diusung oleh P3 begitu?
Tidak ada yang dominan karena semua hampir sama.
Grade-nya itu sama.
Ya kalau perlu diperbandingkan ya 11-12 lah bahasa umumnya begitu, tidak jauh berbeda.
Karena misalkan seperti Daerah Istimewa Yogyakarta, Aceh, dan Riau.
Itu menyebut nama Bapak Sandiaga.
Sandiaga Uno Menteri Pariwisata.
Terus Jawa Tengah dan Jawa Timur, selain nyebut nama Ganjar, ada Pak Erik.
Jawa Timur juga nyebut nama Hovifah.
Dan di beberapa tempat yang lain itu melakukan hal yang sama.
Makanya nanti kita akan melihat pengambilan keputusannya, akan kita lakukan pengambilan keputusannya melalui mekanisme forum partai di tingkat nasional.
Entah itu Rapimnas ataupun Mukernas.
Jadi saat ini masih sangat jauh sekali.
Apalagi hari ini P3 memiliki keterikatan ataupun keterkaitan bersama saudara kita dari Partai Golkar dan Partai Amanat Nasional yang tergabung dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Yang mana calon-calon presidennya dan calon wakil presidennya harus dibahas bersama-sama di internal koalisi Indonesia Bersatu. Gitu.
Mas Awi tadi juga menyebutkan sejumlah nama begitu ya.
Cuman kalau kita lihat kemarin di dalam Muskercab itu kan ada teriakan presiden kepada Anies Baswedan.
Yang ini tidak disampaikan kepada Sandiaga Uno dan berbagai tokoh lainnya yang juga mungkin muncul namanya.
Nah, ini menanggapi teriakan presiden dari kader akar rumput dari P3 ini seperti apa?
Ya, itu sekali lagi itu aspirasi.
Dan di tempat yang lain pun bahkan di DIY itu menyampaikan calon presiden.
Kan begitu, sama posisinya.
Yang namanya orang bersuara, maksud kita hambat.
Ya, mereka biarkan aja lah bersuara, tentu nanti dalam pengambilan keputusannya kita akan musyawarahkan setelah keputusan itu diambil.
maka kemudian seluruh kandungan kita akan bersama sama
Seluruh kader partai dari semua tingkatan harus tunduk dan patuh terhadap keputusan partai gitu.
Jadi waktunya masih sangat panjang.
Masih ada sekitar 1 tahun lagi untuk bisa menentukan siapa calon yang akan diusung oleh P3.
Untuk forum nasionalnya kapan akan digelar oleh P3, Mas?
Ya, insya Allah nanti pertengahan tahun lah.
Karena pendaftaran itu kalau nggak salah sekitar bulan Juni ya.
Ya sebelum itulah.
Hari ini kita masih menyelesaikan proses perbaikan verifikasi administrasi kepesertaan pemilu.
Artinya kalau memiliki.
Berikatan dengan KIB, nama yang akan diusung oleh ketiga partai ini setelah Rakernas yang akan digelar oleh P3 juga.
Masing-masing partai memiliki mekanismenya tersendiri.
Golkar memiliki mekanisme, PAN memiliki mekanisme, P3 memiliki mekanisme.
Semua kesepemahaman di antara kita sudah sepakat untuk menghormati mekanisme internal masing-masing.
Yang kemudian mereka juga memberikan keleluasan kepada tiga partai ini untuk menjajaki komunikasi dengan partai politik mana pun di luar KIB.
Mas Awi, ini terakhir.
Kalau kita lihat kemarin dari pernyataan.
Anies Baswedan dan juga kemarin beberapa saat yang lalu di sebuah media internasional.
Dia juga menyebutkan bahwa dia akan maju sebagai calon presiden jika diusung oleh partai.
Namun kalau di dalam media lokal kan ini dia menyampaikan bahwa jabatan saya ini masih sampai 16 Oktober begitu ya sebagai Gubernur DKI.
Dan dia akan menentukan langkah politiknya.
Nah, dari politik dialektika yang disampaikan oleh Anies Baswedan.
Kalau dari P3 sendiri ini akan apa yang diputuskan oleh Anies Baswedan setelah tanggal 16 ini akan berpengaruh tidak terhadap keputusan yang akan diambil?
Oleh pusat dari P3.
Ya berbeda, Pak Anies sendiri memiliki keputusan yang independen sebagai individu Anies Baswedan.
P3 memiliki keputusan yang independen sebagaimana keputusan institusi kepartaian.
Soal Pak Anies mendeklarasikan diri mau maju itu hak politik yang tidak bisa dihalang-halangi.
Sama halnya dengan ketika saya sendiri Ahmad Baidowi memiliki hak untuk tidak maju sebagai calon presiden.
Karena semua memiliki hak yang sama, sudah diukur antara kemampuan, kelemahan, dan kelebihannya.
Itulah indahnya demokrasi di Indonesia gitu.
Artinya memang kalau kita bisa pastikan tidak ada perbedaan suara di dalam internal P3 terkait dengan nama yang akan diusung begitu?
Pasti nanti ketika forum pengambilan keputusannya sudah resmi, maka semua kader partai akan mengikutinya. Gitu.
Baik, terima kasih banyak informasinya Mas Awi.
Selalu, selamat bertugas kembali, Mas.
Berikut informasi yang disampaikan oleh Ketua DPP dari P3 Ahmad Baidowi yang menyatakan memang suara yang disampaikan oleh kader internal atau akar rumput.
Dari P3 ini diapresiasi oleh pimpinan pusat dari P3.
Namun kemudian untuk menyampaikan ataupun memastikan siapa yang akan diusung, ini P3 akan menggelar forumnya sendiri di tingkat nasional yang juga akan berkoordinasi dengan Koalisi Indonesia Bersatu.
Dan memang tadi kami juga sempat mengkonfirmasi juga terkait dengan nama Anies Baswedan yang muncul di kader internal P3.
Kemudian kami konfirmasi ke sejumlah partai ataupun dari Partai Golkar dan juga Partai Amanat Nasional di Koalisi Indonesia Bersatu.
Ini mereka semua menyampaikan secara kompak begitu, memang Anies Baswedan memiliki peluangnya untuk kemudian diusung oleh partai ataupun partai yang tergabung dalam KIB untuk menjadi calon presiden 2024.
Namun memang ketiga partai ini akan mengikuti mekanisme yang akan berlangsung di internal partainya sendiri maupun nanti mekanisme yang tergabung di dalam Koalisi Indonesia Bersatu.
Kita tunggu bagaimana dinamikanya ke depan terkait dengan pengusungan nama calon presiden yang akan diusung oleh Koalisi Indonesia Bersatu.
Baik, terima kasih Ausirion Dholu, produser lapangan CNN Indonesia atas laporan langsung Anda.